Diunggulkan di tempat keempat di turnamen Aman BNI World Tennis Tour M25K Seri 1.
Rifki Fitriadi harus berhadapan dengan petenis non-unggulan asal Ceko Patrick Oplustil di babak 16 besar.
Di set pertama, Rifki tak mampu keluar dari tekanan yang diberikan Opus Steel yang masih berusia 18 tahun ini.
Hasilnya, petenis Ceko ini mengambil set pembuka dengan kemenangan 6-2.
Rifki mulai mampu menemukan ritme permainannya di set berikutnya.
Pertandingan pun harus diselesaikan lewat rubber set setelah Rifki berbalik menang 6-3 di set kedua.
Di set penentuan, Rifki tidak tertahan lagi.
Peraih medali emas SEA Games 2023 di Kamboja ini akhirnya menyudahi perlawanan Opus Steel di set ketiga dengan skor 6-3.
Fighting spiritnya bagus sekali hari ini, sehingga tadi di set pertama dia bisa ngambil.
Kemudian di set ketiganya kita bisa mengambil sedikit momentum, jadi bisa mengembalikan keadaan.
Sementara itu di nomor ganda putra, unggulan pertama Christopher Rungkat Nathan Barki juga memastikan satu tempat di semifinal turnamen Aman BNI World Tennis Tour M25K Seri 1.
Pada babak perempat final, Christo Nathan menghentikan perlawanan rekan senegaranya Gunawan Trismu Wantara Tegar Abdi Satrio Wibowo.
Turnamen aman BNI World Tennis Tour M25K di Jakarta ini juga sekaligus digunakan oleh tim nasional tenis putra Indonesia.
Untuk persiapan dan pemanasan jelang Asian Games 2023 di Guangzhou, Tiongkok tanggal 23 September hingga 8 Oktober 2023.
Sebelum tampil di Asian Games, tim tenis Indonesia juga akan bertanding di lanjutan Piala Davis 2023 World Group 2 versus Pakistan pada pertengahan September mendatang. Erlangga Wisnuaji.